Pertandingan antara tim merah dan putih menjadi puncak acara dalam rangkaian IBL All-Star Game tahun ini.
Meski tak menekankan pada unsur hiburan, hal tersebut tak mengurangi keseruan pertandingan yang digelar di Hall Basket Senayan, Jakarta pada Kamis.
Bintang IBL pilihan penonton dan pelatih yang tampil saling menyuguhkan aksi-aksi terbaik di lapangan.
Tim putih akhirnya memastikan kemenangan lewat tembakan Abraham Damar Grahita saat pertandingan tersisa 9 detik.
Tim putih pun menang 100.
Pemain NSH Mountain Gold Safar Newkirk yang mencetak 26 angka terpilih menjadi Most Valuable Player.
Sementara Abraham Damar Grahita yang mencetak 15 angka berhak atas gelaran pemain lokal terbaik.
Untuk bisa main di All Star. Tapi ya nggak ada expect apa-apa untuk jadi best lokal ataupun game winning shot.
Semua dari Tuhan dan ya semua terjadi begitu aja.
Selain pertandingan antara tim merah dan tim putih, IBL All-Star Game juga dimeriahkan dengan 3-point contest dan slam dunk contest.
Di 3 point contest, pemain andalan Bima Perkasa Jogja, Indra Muhammad, menjadi yang terbaik setelah di babak final menyisikan pemain NSA Mountain Gold.
Andre Rorimpandey dan pemain Pelita Jaya.

Sementara itu di Slam Dunk Contest, aksi dari pemain Tangerang Hawks Jaren Crump sukses mendapatkan nilai tertinggi dari para juri.
Jaren pun menyisihkan pemain Indonesia Patriot Dem Diagni di final dan berhak atas gelar juara Slam Dunk Contest di IBL All-Star Game tahun ini.
Erlangga Wisnuaji, Andriawan Saputra, Jakarta.